Sementara itu ada rekaman video amatir yang menunjukkan sekelompok emak-emak di Kabupaten Tanah Karo.
Menggerebek lokasi perjudian dan merusak sejumlah mesin judi tembak ikan yang viral di media sosial.
Polda Sumut mengatakan akan memberantas lokasi perjudian tersebut.
Lokasi perjudian di dua desa di Kabupaten Tanah Karo diserang dan dirusak sejumlah emak-emak.
Para emak-emak ini dengan beringas merusak sejumlah mesin permainan yang diduga sebagai alat judi.
Kasubdit Penmas Polda Sumut AKBP MP Nainggolan saat memberikan keterangan pada Rabu siang mengatakan,
Akan mengambil tindakan tegas terhadap lokasi perjudian yang ada di wilayah hukumnya.
Polda Sumut juga akan meminta keterangan warga dan pengelola yang diduga sebagai lokasi perjudian.